Minggu pagi, Budi yang merupakan seorang tunanetra berangkat dari kediamannya di Bojonggede bersama dengan pendampingnya Lukman dan seorang teknisi untuk mengamen.
Bukan mengamen di jalanan, namun mereka mengamen di ruang publik yang disediakan di dalam stasiun MRT Bundaran HI.
Budi nantinya akan bermain alat musik keyboard dan Lukman akan memainkan violin.
Budi mengatakan mengamen di ruang publik dapat membantunya untuk lebih bisa menyalurkan aspirasi dalam bidang musik, terutama saat memainkan alat musik keyboard.
Karena dengan adanya ruang musik seperti ini, khusus untuk saya yang di bidang keyboard, itu ada semacam kita bisa menyalurkan inspirasi ya.
Karena kalau saya kan biasa sehari-hari di jalan, dengan adanya ruang seperti ini, otomatis inspirasi yang ada di dalam pikiran itu bisa tersalurkan lewat ruang musik seperti ini.

Dengan bergabung dengan Institut Musik Jalanan, mereka dapat merasakan menjadi pengamen naik kelas yang tampil di ruang publik.
Andi Malewa, pendiri Institut Musik Jalanan, mengatakan bahwa ia menerima talent disabilitas berawal dari kegelisahannya saat menemui pengamen tunanetra di jalanan.
Hingga saat ini sudah ada 30 talent disabilitas yang bergabung dengan Institut Musik Jalanan.
Teman-teman pengamen itu yang difabel khususnya ya, itu bergabung sejak tahun 2017 di Institut Musik Jalanan.
Sebenarnya ini sih kegelisahan-kegelisahan kita juga ya. Banyak teman-teman mengamen itu yang mohon maaf tunanetra, mereka mengamen di jalanan dan apa ya?
Mereka itu kan punya.
Punya cukup banyak tantangan ya, rintangan di jalanan gitu, dan.
Begitu banyak bahaya yang mengancam keselamatan mereka.
Para penumpang MRT pun tampak terhibur.
Banyak yang berhenti untuk mengabadikan momen menggunakan ponsel dan tidak sedikit juga yang memberikan uang sebagai bentuk apresiasi terhadap penampilan mereka.
Senang, bagus, buat hiburan, kalau liburan anak-anak bisa buat refreshing.
Sering-sering aja ada acara kayak gini. Jadi kita bisa ada.
Libur kayak gitu. Baguslah buat peningkatan apa namanya, ya mungkin dari income segala macam.
Semoga ke depannya dia makin lancar kayak gitu.
Bisa lebih inilah, apa namanya, terbuka lebar bagi dia untuk lebih.
Penampilan Budi dan Lukman ini dapat disaksikan setiap Sabtu dan Minggu di stasiun MRT Bundaran HI pukul 10 pagi hingga 4 sore.
Selain di stasiun MRT, penampilan para pengamen.
Naik kelas ini juga dapat disaksikan di berbagai ruang publik lainnya seperti di mal-mal yang ada di Jakarta.
Reza Siregar, Andika Suramanto, Jakarta.